Nah, ini berbicara tentang arus lalu lintas yang tadi sudah Farhanisa katakan, terutama di jalur Cikampek sendiri.
Ini memang Jumat malam kendaraan dari arah Jakarta ini ternyata masih membadati ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Nah, untuk itu sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Arman Helmi di ruas tol Cikampek, Jawa Barat.
Selamat pagi, Arman. Arman, nih bagaimana pantauan Anda terkait arus lalu lintas di ruas tol Cikampek hingga pagi ini?
Selamat pagi Iqbal, Fani. Saya ini sebenarnya pengen jalan-jalan ke Bandung sebenarnya ya.
Tapi saya akan memantau dulu kondisi lalu lintas. Fani sama Iqbal jangan tertawa ya.
Mungkin mau ikut boleh ya habis siaran, tapi kita pantau dulu arus lalu lintas.
Tadi sejak perjalanan saya, bisa saya ceritakan dari Cawang, kemudian lewat juga Cikunir.
Sekarang juga sudah mulai memasuki, sudah melewati Cibitung mengarah ke Cikarang seperti itu.
Kondisi lalu lintas dapat saya katakan ramai lancar.
Namun tadi pada saat di tol dalam kota, masih di Cawang, itu sebenarnya belum terlalu ramai, Fani dan Iqbal.
Tapi setelah memasuki Bekasi Barat, melewati Bekasi Barat, Bekasi Timur, sampai kepada Tambun, Cibitung, dan mengarah ke Cikarang sudah mulai ramai lancar seperti itu.
Mungkin saya bisa perlihatkan sedikit Google Maps-nya ya.
Saya pakai Google Maps di sini. Kalau bisa dilihat oleh kamera, kalau kita zoom.
Pada umumnya di sini semuanya berwarna.
Biru ya, itu tandanya lalu lintas berjalan lancar.
Hanya ada sedikit warna kuning di titik-titik tertentu.
Saat ini di kilometer 27 menjelang kilometer 28 semuanya berjalan lancar seperti itu.
Memang tadi Fani sempat menginformasikan ada sedikit kecelakaan.
Tadi juga saya sempat mengupdate Twitter dari Jasa Marga.
Memang betul sekali ada kecelakaan yang melibatkan kendaraan pick up yang bermuatan ikan.
Itu di kilometer 63 di daerah Dawan.
Sempat terbalik di sebelah.
Kiri jalan dan itu sudah ditangani petugas.
Dan sekarang juga sudah mulai dievakuasi ataupun juga dipindahkan.
Sehingga lalu lintas dari arah Cikampek menuju ke Dawan.
Kemudian terus ke arah Purbalenyi dan juga ke arah Cilenyi Bandung.
Juga sudah berjalan ramai lancar.
Informasi juga dari Twitter Jasa Marga.
Tadi saya sempat update begitu teman-teman.
Bahwa arah Cawang, Cikunir, Cikarang sampai dengan Cikampek lancar.
Begitu juga dengan arah sebaliknya.
Begitupun juga dengan yang menuju ke Bandung.
Cikarang Utama, kemudian juga sampai ke Dawan, sampai ke Cilenyi.
Dan arah sebaliknya berjalan ramai lancar.
Sedikit saya informasikan cuacanya.
Ini matahari sudah mulai terbit sangat terik sebelah sana.
Sehingga menyilaukan mata.
Saya sudah sedikit memicingkan mata kalau melihat matahari di sebelah sana.
Jadi untuk teman-teman ataupun juga pemirsa di rumah yang akan melakukan perjalanan ke arah Bandung ya.
Lakukan perjalanan sejak sekarang ini.
Karena memang kondisi lalu lintas ini menjelang gerbang tol Cikarang Utama.
Ya, sudah mulai terlihat di sebelah sana.
Gerbang tol Cikarang Utama biasanya di sini kalau misalnya long weekend.
Liburan akhir pekan yang panjang seperti ini.
Ada banyak kendaraan yang antre.
Sekarang ini tidak ada antrean seperti itu.
Dan juga saya menghimbau kepada pemirsa ataupun juga siapa pun yang akan melakukan perjalanan.
Dengan menggunakan jalan tol.
Agar jangan lupa meyakinkan dan juga mengecek kembali saldo.
Ya, karena memang saldo e-tol Anda yang kurang mencukupi ini bisa menyebabkan antrian panjang.
Kalau misalnya Anda lupa melakukan top up atau melakukan isi saldo kembali.
Jadi sebelum melakukan perjalanan, mampir dululah di gerai-gerai tertentu dan Anda bisa melakukan top up.
Memang ada beberapa gerbang tol yang bisa melakukan top up.
Tapi agar supaya tidak terjadi antrean panjang.
Lakukan dulu pengisian ulang saldo Anda supaya tidak terjadi antrean.
Nah, ini saya sudah masuk di gerbang tol Cikarang Utama.
Waktu menunjukkan 6 lewat 27 menit.
Ini kendaraan sudah mulai ramai ya antreannya.
Tapi misalnya tidak perlu khawatir.
Misalnya kalau misalnya akan melakukan perjalanan.
Ini antrean yang tidak begitu padat, tidak begitu signifikan.
Tidak usah khawatir.
Ini antrean yang dapat dikatakan wajar-wajar saja seperti itu.
Jadi kalau misalnya sekali lagi melakukan perjalanan.
Saya himbau agar supaya pastikan dulu kondisi kendaraan Anda.
Ya, cek kembali ban kendaraan.
Kemudian kondisi remnya, koplingnya.
Kalau masih sempat lakukan spooring balancing.
Kemudian kalau juga masih sempat, ya pastikan juga kondisi bensin.
Agar senantiasa tetap full pada posisinya seperti itu.
Iqbal dan Fani, bagaimana?
Apakah mau menyusul ke Bandung?
Keinginannya sih seperti itu.
Karena sepertinya arus lalu lintas sangat cukup bersahabat ya.
Ini jarang-jarang nih terjadi.
Tapi saya sarankan untuk Arman Helmi jangan sampai keterusan sampai Bandung.
Karena Anda harus melaporkan lagi.
Di program-program selanjutnya.
Arman Helmi, terima kasih atas informasi dari Anda.
Tetap berhati-hati dalam berkendara, Arman.
Dan memang kalau berbicara masalah Bandung ini menarik ya.